Benarkah presiden terpilih akan meninggalkan gaya militer dan akan menerapkan prinsip demokrasi dalam pemerintahannya nanti?
Kita bahas bersama Dahnil Anzar Simanjuntak, juru bicara Prabowo Subianto, dan Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Selamat malam Bang Daniel, Bang Usman.
Menarik saat kemarin Pak Prabowo dalam forum di Qatar menyatakan bahwa saat ditanya apakah akan menerapkan gaya kepemimpinan militer, Pak Prabowo bilang he would be himself.
Nah, seperti apa menerjemahkan itu lebih detailnya, Bung Daniel?
Pertama yang dimaksud Pak Prabowo genuine atau kalau saya sering menggunakan istilah otentik.
Otentik ya yang dimaksud tentu adalah beliau akan memimpin Indonesia berangkat dari fokus kepentingan rakyat banyak.
Tujuan akhir dari proses demokrasi dan demokratisasi itu adalah kesejahteraan rakyat, kecerdasan rakyat semakin meningkat.
Nah, semangat semangat itu yang harus dan ingin diwujudkan oleh Pak Prabowo dan tentu dengan kerja kerja beliau nanti.
Kemudian kedua, kalau kemudian diskursusnya kita kan ini seolah olah sekarang gaya militer itu selalu buruk dan jelek.
Itu beberapa semangat dari apa.
Pendidikan militer dan mantan militer itu banyak sekali yang perlu kita tiru.
Bahkan kalangan sipil banyak belajar terkait dengan beberapa hal karakteristik di militer.
Misalnya pertama adalah kedisiplinan.
Dan Pak Prabowo kepemimpinannya salah satu watak yang sangat ditunjukkan itu pasti kedisiplinan.
Kita bisa janji jam 7 datang jam 9.
Tapi kami di dunia militer selama saya di Pak Prabowo kita janji acara jam enam.
Maka jam 4.30 kita pasti sudah bersiap.
Dan jam 6 tepat kita akan memulai.
Nah, nilai-nilai baik seperti itu pasti akan menjadi budaya penting di Indonesia.
Lee Kuan Yew bilang dulu ya.
Kita Asia ini sangat butuh kedisiplinan.
Agaknya dalam konteks karakteristik dan kebudayaan itu pasti akan punya dampak besar terhadap karakteristik pemerintahan Pak Prabowo tadi.
Termasuk nilai kebudayaan kedisiplinan dan banyak lagi.
Menurut saya budaya budaya militer yang baik.
Nah, dalam konteks demokrasi gitu.
Tentu Pak Prabowo berpegang teguh.
Beliau memilih demokrasi sebagai jalan politiknya.
Kemudian mengikuti proses demokrasi.
Nah, tentu ketika beliau dipercaya oleh masyarakat dan rakyat.
Tentu beliau akan ikut cara kerja demokrasi itu.
Salah satunya tadi saya sebutkan ya.
Apa partisipasi publik itu bagian.
Dan kita akan memberikan keluasan partisipasi publik tersebut.
Taat pada nilai termasuk memperluas partisipasi publik itu yang dijanjikan Bang Usman.
Karena dalam forum itu muncul pertanyaan.
Saat Pak Prabowo ditanya dan menanyakan balik.
Sebenarnya apakah ada concern, ada kekhawatiran kalau dari kalangan civil society soal ini?
Ya, sebenarnya dalam demokrasi itu kan paling tidak ada tiga unsur penting ya.
Ruang sivil untuk adanya kritik, adanya protes.
Termasuk juga di dalam proses konsultasi pembuatan kebijakan publik bersama masyarakat, partai politik, dan civil society.
Yang kedua adalah adanya dinamika di dalam partai partai politik untuk misalnya berbeda pandangan dengan pemerintah.
Dan yang ketiga adalah dinamika di dalam pemilihan umum yang bersifat kompetitif gitu.
Bukanlah bagian dari sistem di dalam kemiliteran.
Miliaran itu bukan sistem yang buruk.
Tapi di dalam pendidikan, di dalam lingkungan militer.
Kalau seandainya di dalam kemiliteran kita menggunakan, katakanlah ketika ada perintah untuk menyerbu begitu.
Lalu bawahan bertanya terlebih dahulu atau misalnya ingin diskusi terlebih dahulu, mungkin akan jadi masalah.
Perintah itu yang sifatnya hirarkis.
Itu baik untuk disiplin kemiliteran.
Tetapi itu tidak cocok dalam tiga dimensi demokrasi yang tadi sudah saya uraikan.
Itulah sebabnya para sarjana yang melakukan kajian politik ya.
Misalnya Arne Lichhardt mengingatkan bahwa
Setiap kali ada proses demokratisasi, selalu ada dua ancamannya.
Yang pertama adalah kudeta militer.
Dan yang kedua adalah perang saudara.
Tetapi belakangan Steven Levitsky, Larry Diamond itu banyak sekali pemikir-pemikir demokrasi yang menjelaskan.
Bahwa ancaman terhadap demokrasi tidak lagi semata datang dari kepemimpinan militeristik yang dihasilkan dari kudeta militer.
Kita bisa lihat misalnya General Min Aung Hlaing di Myanmar yang mengambil alih kepemimpinan sipil Aung San Suu Kyi.
Tetapi di luar urusan ancaman militer terhadap demokrasi sebenarnya adalah populisme.
Populisme ini adalah suatu jenis patologi konstitusional.
Di mana seorang pemimpin yang terpilih secara demokratis lalu menjalin hubungan hanya dengan rakyatnya.
Tetapi dengan banyak pengalaman pemimpin populis.
Atau Victor Orban di Hungaria.
Itu mereka cukup mampu memang memerintah.
Tetapi di luar proses pemerintahan yang sifatnya konstitusional.
Jokowi sebenarnya tipe pemimpin ini.
Prabowo juga terlihat serupa.
Ia mungkin bisa saja menyanggah bahwa ia tidak akan membangun kepemimpinan militer.
Misalnya ketika ditanya kritik terhadap dirinya.
Dia langsung menyanggah dan dia mengabaikan.
Kalau ada kritik misalnya dari partai politik.
Bahkan mengatakan bahwa tidak ada sebenarnya yang mengkritik.
Yang khawatir apakah masyarakat? Tidak.
Masyarakat rakyatnya sudah memberikan persetujuan pada dia.
Jadi saya kira kelemahan dari kepemimpinan populis macam ini ke depan.
Adalah mengabaikan partai politik.
Dan biasanya kepemimpinan partai, kepemimpinan yang populis seperti ini.
Jadi saya kira hanya bisa dicegah kepemimpinan populis dan militer.
Prabowo ke depan dengan memperkuat partai politik.
Dan memperkuat media massa yang dikambing hitamkan.
Baik, to sum up saya minta singkat-singkat saja masing-masing ke Bung Daniel dulu.
Menepis kekhawatiran ini, Bung Daniel.
Ya, pertama adalah pengalaman panjang dan track record Pak Prabowo.
Sebagai seorang patriot melalui dunia militer.
Itu dimanifestasikan juga pengalaman panjang di dunia sipil.
Kemudian beliau masuk ranah perjuangan politik.
Setelah perjuangan sebagai abdi negara melalui dunia militer.
Kemudian melalui dunia lapangan politik.
Dan keduanya dihadapi Pak Prabowo.
Dan dijalankan oleh Pak Prabowo dengan cara yang berbeda.
Dan di dunia politik beliau berhadapan dengan dialektika yang sangat panjang.
Dan dialektika demokrasi yang tingkat kompleksitasnya tinggi.
Dan Pak Prabowo berhasil bertahan.
Dan justru berhasil sampai ke puncak sebagai presiden hari ini.
Dan semuanya tentu dengan semangat dan nilai demokratis.
Yang memang itu menjadi semangat beliau ketika mendirikan partai politik.
Dan berjuang melalui lapangan politik.
Bung Usman, apa saja catatannya untuk Pak Prabowo saat memimpin nanti?
Ya, saya kira ia harus benar benar memenuhi janjinya.
Dan mentoleransi setiap misalnya kritik dari masyarakat sipil.
Bukan dengan berlindung dibalik persetujuan rakyat lewat pemungutan suara.
Ia juga harus mentoleransi oposisi oposisi yang mungkin muncul.
Kita ingat tahun 90-an oposisi dari partai politik, dari civil society justru direspon dengan penculikan dan penghilangan orang secara paksa.
Nah, itu tidak boleh terulang kembali ke depan.
Jadi saya kira masyarakat sipil, media massa, dan partai politik adalah tiga pilar penting untuk memastikan demokrasi kita bisa berjalan.
Tanpa kediktatoran atau tanpa kepemimpinan yang militeristik.
Terima kasih atas perspektifnya, Bung Usman. Terima kasih juga, Bung Daniel.
Kita berdiskusi lagi di lain waktu. Terima kasih, selamat malam. Terima.